Pesta demokrasi pemilihan presiden 2019 mulai ramai diperbincangkan setelah Undang-Undang Pemilu disahkan pada paripurna DPR 20 Juli lalu.
Pasal 222 ini menjadi penentu.
Calon kuat yang ramai dibicarakan, siapa lagi kalau bukan Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Bahkan kabarnya Jokowi dan Prabowo ini juga sudah mengantongi tiket untuk maju ke Pilpres 2019.
Saya ajak Anda untuk melihat lebih detail komposisinya.
Kita lihat yang pertama, ini dia ada Jokowi.
Ini artinya di.
Kemudian selanjutnya kita lihat dari Prabowo sendiri.
Dukungan dari parlemen untuk Prabowo ada di Gerindra.
Ini dua-duanya melebihi dari ambang batas pencalonan presiden.
Kalau kita lihat juga di pasal 9 nomor 42 tahun 2008.
Ambang batas pencalonan presiden ini juga telah digunakan pada tahun 2009 dan 2014.
Tapi kalau kita lihat di sini Jokowi ada tiga.
Golkar yang tadinya mendukung Prabowo sekarang berbalik arah malah mendukung Jokowi.
Ada apa ini?
Kemudian juga kita lihat tidak ada PDIP, partai pendukung Jokowi yang waktu itu mengakuisisi Jokowi dari gubernur menjadi calon presiden pada tahun 2004.
Selanjutnya di kolom atau di slide kedua.
Peluang yang mendukung Jokowi kalau tadi saya menyebutkan ada PDIP.
Sementara yang berpotensi untuk mendukung Prabowo ada dua partai.
Kalau memang benar nantinya partai-partai ini akan mendukung Jokowi dan juga Prabowo.
Ini artinya ada 6 partai pendukung dalam koalisi Jokowi.
Kemudian ada 4 partai pendukung dalam koalisi Prabowo.
Kita flashback ke tahun 2014 dalam koalisi Indonesia Hebat.
Ada 4 yang mendukung Jokowi.
Sementara di Koalisi Merah Putih ada 6 yang mendukung Prabowo.
Ini artinya ada memutar balik angka 46 ini ada apa?
Waktu itu.
Empat menjadi lucky numbers dari Jokowi.
Sementara 6 adalah angka dari Prabowo sekarang terbalik begitu ya.
Tapi ini dia, namanya juga partai politik, namanya juga dunia politik.
Apa pun bisa terjadi karena memang kita akan menunggu banyak mungkin kejutan yang akan terjadi.
Masih 2 tahun lagi kemungkinan masih ada banyak isu yang diputar oleh partai politik.
Oleh anggota politik demi kepentingan.
Tapi semoga untuk kepentingan rakyat apa pun bisa terjadi.